Ada yang menarik di tengah permukiman Desa Jotangan, Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto.
Di sini ada sebuah pohon pisang dengan tandan yang tidak biasa dengan pisang pada umumnya.
Panjangnya sekitar 2 meter.
Oleh warga, pisang tersebut diberi nama Pisang Seribu.
Bentuknya pun unik, makin ke bawah, tandan pisang makin mengecil dan nyaris menyentuh tanah.
Agar tidak roboh, warga setempat menyanggah pohon pisang dengan bambu.
Terlepas dari informasi heboh tadi, buah pisang pada umumnya kaya akan manfaat untuk tubuh loh.
Kandungan kalium atau potasium dalam pisang dapat membantu untuk menjaga kesehatan jantung.
Karena pisang tinggi kalium dan rendah natrium, sehingga mencegah tekanan darah tinggi, biang penyakit jantung.
Untuk Anda yang sedang menjalankan program diet, pisang bisa menjadi pilihan dalam menu konsumsi.
Pisang mengandung banyak zat gizi dan tanpa kandungan lemak.
Pisang tidak membuat kadar glukosa naik secara drastis alias rendah gula.
Sehingga aman untuk program penurunan berat badan.
Pisang juga bisa jadi skincare alami loh.
Pisang yang dicampur madu bermanfaat untuk kulit kering.
Dipakai untuk masker juga bisa. Diamkan selama 15 hingga 30 menit di wajah untuk menghilangkan jerawat. Bagi ibu hamil, mengkonsumsi pisang juga sangat baik untuk kesehatan calon si buah hati. Kekurangan zat besi adalah salah satu keluhan yang paling
Dialami ibu hamil. Pisang telah terbukti baik untuk meningkatkan kadar zat besi dalam tubuh. Pisang juga membantu meredakan gejala muntah dan mual selama masa kehamilan. Asam folat dalam pisang juga disebut baik untuk mengurangi resiko.